Kami akan lanjutkan ke informasi selanjutnya.
Di mana Ketua Lembaga Masyarakat Adat Papua dan staf khusus Presiden.
Lenis Kogoya meminta agar kejadian di Papua, Surabaya, Malang.
Dan juga beberapa daerah lainnya tidak terulang lagi.
Lenis mengaku ia diminta Presiden Jokowi untuk menenangkan kondisi di daerah tersebut.
Saya tadi pertemuan dengan Pak Presiden.
Pada intinya Pak Presiden menyampaikan seperti yang disampaikan segmen.
Untuk kita harus saling memaafkan.
Gimana caranya kita harus, karena kita anak bangsa yang sama.
Jadi kita bagaimana harus bersatu untuk bangun Indonesia masa depan yang lebih baik.
Hari ini mungkin jam 1 saya akan terbang ke Surabaya.
Mungkin agak sore kami akan pertemuan untuk Gubernur Jawa Timur.
Nanti konsep yang saya harapkan.
Saya sudah laporkan Pak Presiden.
Ada strategi khusus untuk menangani masalah Papua.
Tapi yang lebih khusus untuk menangani masalah mahasiswa.
Pola asramanya kita perhatikan.
Terus pola hidupnya perhatikan.
Terus pendidikan juga perhatikan.
Jadi ini kejadian ini tidak terulang lagi ke depan.